Ya saya seperti dulu bisa menulis, saya masih mengajar dan sebagainya.
Kontribusi saya itu sangat kecil sebenarnya.
Karena sebenarnya kontribusi ini diberikan, dilakukan oleh rakyat Indonesia.
Melalui reformasi yang dengan gagah berani pada waktu itu menumbangkan rezim otoriter.
Yang pada waktu itu tidak terbayangkan.
Saudara banyak mungkin yang belum lahir atau masih kecil ketika reformasi.
Pak Harto itu kuatnya luar biasa dulu.
TNI itu bukan 100%, 1000% membela Pak Harto.
Rakyat Indonesia itu pada tanggal 23 Maret tahun
Masih 1000% mendukung Pak Harto.
Tetapi kemudian saya selalu mengatakan aspirasi murni dari rakyat itu.
Atau ide demokrasi dan kebebasan terhadap perlindungan HAM itu.
Tidak bisa dibendung oleh pemerintah sekuat apa pun pada era sekarang.
Sebab itu Pak Harto 23 Maret dinobatkan sebagai presiden terkuat.
Kalau Pak Harto dulu dehem gitu, gitu, itu menterinya.
Ikut daham, rakyat seluruh Indonesia ikut daham.
Pak Harto dulu ada sapi apa kesulitan cabai dulu, kesulitan cabai.
Lalu sehingga cabai itu busuk-busuk dan sebagainya.
Kemudian produksi cabai kurang, Pak Harto pidato di sidang kabinet makan cabai.
Pak Harto ada cabenya sama tempe gitu. Pak Harto tidak makan.
Tapi menterinya makan sampai matanya merah, makan cabai betul.
Karena melihat Pak Harto nyuruh makan cabai gitu.
Pak Harto yang begitu kuat itu hanya perlu waktu 2,5 bulan jatuh. Saya tahu, 23.
Maret sampai 21 Mei. 2 bulan.
Kalau ada yang menghitung mulai sidangnya 11 Maret ya 2,5 bulan.
Jatuh juga, gampang sekali jatuh.
Nah, reformasi itu, saudara, kemudian melahirkan kebijakan-kebijakan anti diskriminasi.
Pertama Habibie yang mulai demokratisasi itu.
Semua tahanan-tahanan politik PKI apa itu dikeluarkan dari penjara.
Screening itu dihapus. Siapa mau cari kerja nggak usah pakai surat keterangan PKI.
Yang dari dianggap PKI semua dikeluarkan, termasuk Subandrio, siapa siapa keluarkan semua.
Lalu pada zaman Gus Dur kemudian eksil ini.
Mulai dibuka oleh Gus Dur.
Dikirimlah Pak Yusril suruh ke sana.
Baru rumusannya kemarin baru tahun 2023 itu.
Dan sekarang semuanya udah.
Sudah bisa mereka kapan pun mau pulang itu sudah bisa.
Sudah ada keputusan negara tentang itu.
Nah terus saya mau apa?
Saya masih mengajar dan sebagainya.
Bisa memberi pendapat, saran-saran terhadap pemerintah.
Yang penting ke depannya itu yaitu.
Satu, kita bangun negara konstitusional.
Kedaulatan rakyat itu harus seiring dengan kedaulatan hukum.
Kadangkala kalau hukum dibelok-belokkan itu.
Kadangkala hukum itu bisa dijadikan alat oleh kekuasaan.
Tapi bisa dijadikan alat untuk membangun kesejahteraan.
Reformasi itu sebenarnya gagasannya.
Menjadi sebuah negara yang demokratis konstitusional.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.